Iya, Kak. Jadi Indi bermaksud untuk melindungi Edo.
Tapi sekarang Indi juga kena.
Sekarang Mila ada di ambulans, Kak. Ambulans yang mau
Bawa mereka ke rumah sakit. Ya udah, kamu jangan panik.

Kak Fadil dulu. Iya, Mila. Tapi
Belum ada tuh, Mah. Berarti Kak.
Belum pulang. Mama akan tunggu.

Masuk angin. Mau bicara dulu sama Fadil. Sebenarnya mau bicara apa sih sama Kak Fadil?
Enggak bicara apa-apa. Dan bukan hal
Penting. Masuk, Mila. Ya udah. Kak Fadil, Mila masuk dulu ya. Iya.
Saya dari klinik.
Tante. Sama siapa? Sama siapa? Ya saya sendiri, Tante. Eh, jangan.
Bohong ya kamu ya. Saya melihat tadi kamu dengan seorang wanita.
Wanita. Saya mohon ya sama kamu ya. Kamu jangan
Jangan pernah mempermainkan perasaan anak saya.
Anggap kejadian tadi tidak pernah terjadi. Tapi sekali lagi Tante.
Lakukan. Kak Fadil, tadi Mama ngomongin apa aja?
Kak Fadil, Kak Fadil kok diem aja sih?
Mama tadi pasti ngomongin sesuatu yang penting kan sama Kak Fadil.
Kak Fadil tolong jangan diam aja, Mila penasaran.
Kamu tenang aja, Mila.
Mama kamu cuma ngomong supaya aku lebih memperhatikan kesehatan kamu aja kok.
Kamu udah jadi mengundurkan diri dari tempat kerja kamu?
Saya nggak jadi keluar, Tante.
Kamu nggak jadi keluar?
Kenapa sih kamu tetap kekeh di tempat pekerjaan kamu itu?
Ma, tadinya Mila udah mau keluar dari restoran itu.
Tapi Fadil yang ngelarang, Ma.
Kamu apa-apaan sih, Fadil?
Papa bener, Ma. Kamila butuh suasana baru.
Kasian kalau dia di rumah terus.
Terus gimana dengan terapinya?
Terapinya udah dihentikan.
Karena Kamila memang tidak gila.
Buktinya dia udah gak pernah berhalusinasi lagi kan, Ma?
Ya udah deh, terserah kalian.
Kamu mau jadi pelayan restoran kek?
Mau jadi pelayan bar.
Saya nggak peduli.
Tapi satu hal yang saya tekankan sama kamu, Kamila.
Jangan pernah kamu bawa-bawa nama keluarga saya sebagai keluarga kamu.
Karena saya tidak sudi kamu merusak nama keluarga Renaldi.
Semoga Fadil tidak.

Ya Allah, kasihan anakku.
Aduh.
Kenapa kepala aku jadi pusing begini?
Kok jadi seperti ini?
Bu, nanti penumpang bisa celaka ini, Bu.
Tolonglah, Bu, lepasin, Bu. Aku bisa nabrak kalau macam.
Bu.
Ibu.
Saya tadi tidak berniat seperti itu, tapi kepala saya tadi pusing sekali.
Aja orang semua di dalam penumpang.
aku merasa sangat terawat
Sakit. Mungkin karena aku terlalu.
Kecapean hari ini.
Aku mau nelfon ya cuma ngasih tau kamu aja sih.
Kalau dikasih nomor telepon sama perempuan,
Itu tuh harus digunakan dengan baik-baik.
Jangan didiemin aja.
Terus lu mau lu apa?
Aku lagi bete di rumah.
Oh ya, aku tahu kafe yang bagus.
Tempatnya nyaman, terus makanannya juga enak.
Mau nggak ke sana?
Aduh, nggak deh, gue lagi males.
Kamu tuh jadi orang pemalas banget sih.
Aduh, pokoknya kamu gak bakal nyesel deh ke sana.
Namanya itu Cafe Selera Nusantara.
Aku nggak akan ngajak dua.
Kali loh. Lagi pula aku tuh nggak.
soal jual mahal padahal mau kan
yaudah sampai ketemu nanti ya

gitu lah aku sedang
Mau.
aku aja yang mulher
kurau akan jemputin ya

palang kekek semua

suara senjatush bahasa jakarta

Orang ditanya apa, jawabnya apa.
Ibu pergi dulu ya, Kamila.
Nanti kalau ada apa-apa kabari ibu ya.
Kamu lagi tugas ya?
Oh iya dok, ini tempat yang aku ceritain.
Iya, aku pernah ke sini kok.
Indi, kok kamu bisa kenal sama Edo?
Emangnya kenapa, Mil?
Kamu tuh suka pengen tahu urusan orang aja ya.
Kita duduk situ yuk.
Permisi, Bu Alena.
Bu, ada kiriman bunga buat Ibu.
Terima kasih, Bu.
Supir akan datang jemput kamu ke tempat kerja kamu.
Aku mau ketemu.
Melanjutkan pembicaraan kita kemarin.
Kita tuh cocok banget.
Ya, dari tadi.
Apa yang kita omongin selalu aja nyambung.
Kapan-kapan berarti kita harus ketemuan lagi.
Ya, diatur aja lah.
Ya nggak usah diatur lagi.
Kita udah dua kali ketemu.
Itu juga tanpa disengaja.
Berarti itu ada artinya loh.
Tuhan mempertemukan kita.
Saya ambil.
Teriak ya.
Ada apa ya?
Perasaanku kok gak enak.
Bulan.
Ejo, tolong.
jolah kau sih
Kok bisa sih, Mil?
Jadi Indi bermaksud untuk melindungi Edo.
Tapi sekarang Indi juga kena.
Kalau sekarang Mila.
Mila ada di ambulans, Kak.
Ambulans yang membawa mereka ke rumah sakit.
Ya udah, kamu jangan panik ya.
Aku ke sana sekarang.
Mudah-mudahan gak ada terjadi hal yang buruk sama Indi ya, Nah.
Ma, Mama tenang aja ya, Ma.
Nggak akan terjadi apa-apa kok sama Indi.
Tadi aja waktu suster kasih tahu mama.
Jantung mama nggak berhenti berdetak.
Iya, Mama nggak usah takut ya, Maya.
Mama tenang dulu ya.
Indi, Pa.
Kita ke UGD sekarang ya.
Ya Allah, tolong lindungi Indi.